Bener pisan si Kurawa.
Mang eh. Brother, nuhun pisan, aduh. Chandra, Bah, Chandra. Chandra ngaranna. Kurawa, tapi nuhun tadi itu kalau tidak ada kamu itu anak-anak berandal.
Terus resehnya. Mereka emang selalu buat onar, Bah. Kamu tahu mereka? Tahu. Sayang, kamu gak kenapa-napa? Halo, halo. Dung, dung. Wow. Dung, dia, dia, dung.
Kamu nggak kangen apa dicinta-cinta? Iya.
Sayang, ini tuh malam paling terindah banget buat aku. Dan kamu juga harus tahu, malam ini.
Aku juga bener-bener luar biasa bahagia. Apalagi pas aku ngelamar kamu dan kamu bilang yes, yes, yes, yes.
Biar aku aja.
Melambangkan hidup kita nanti.
Aku akan bisa megangin kamu terus.
Sedikit nggak masuk akal.
Dipeluk dong akunya.
Beres tutup urang makan yuk ah.
Nyahoan euy, saya juga lapar.
Sekali-sekali kita cari makan enak dong.
Makanan Sunda, Bah.
Alah, saya teh kangen sama peda jengkol peuteuy, Bah.
Eh, bah.
Ayo si Neng diajak jangan?
Udahlah, Neng, biarin saja dia lagi persiapan UBS.
Mendingan nanti kita bungkusin aja.
Si Neng kenapa?
Ujian akhir semester.
Boyot men akhir.
ayolah jalan aja dong yuk
Heeh, bener sarua kita. Ah itu.
Siapa yang tua tuh, Lex?
Kebetulan banget tuh mereka nongol.
Iyalah, gue masih pendendam sama tuh orang.
Dan sekalian kita tes ilmu baru kita.
Gue yakin kali ini kita pasti menang.
Buat nangkring di mana ya? Oh.
Mau dari Banceuy.
Nyari makanan Bandung di Jakarta sih.
Sardung.
Kaburu lapar pisan ya teh. Kalem dong, kalem.
Kalah.
Aku
Wah, geng motor.
Aku
Aku
Aku
Hidup
Ayo berhenti.
mari cari masalah lagi kalian
Black Cobra itu kan geng jadul.
Wah, jangan-jangan ieu si kerjaan.
Kelek bau. Oh, hayang naon deui? Ah, lawan aing tukang. Oh, heueuh. Mau apa kamu? Ha? Naon, hayang naon? Pengen cari masalah lagi kalian? Eh, ya budak ora di bejangan teh hese sih. Ih, geus we sare. Aduh, mereka selalu buat onar terus ya.
Kok berhenti di sini?
Sorry sayang, aku mesti bantuin mereka.
Mereka lagi dipukulin.
Ah, kamu jangan berantem.
Ini masalah Alex sama Rio.
Mereka selalu bikin onar.
Aku gak akan kenapa-napa, oke? Sebentar ya.
Can dahar euy. Lapar. Sok sia. Wah. Amok aing bah. Ah, kalem. Aduh. Naon? Abah tidak apa-apa, Abah. Saya mah tidak apa-apa. Tidak apa-apa, apa itu muka goreng patut kayak gitu. Ya, Telak euy, telak. Mana itu naon? Nyeri. Aduh. Urang ge.
Untung saya tulungan. Wah. Pak.
Lah, udah nolongin ya. Nuhun ya, sudah bantu kita tadi. Iya. Mah.
Olah, ditelak-telak mah ini teh yang pernah bertarung sama si Boy.
Tapi dulu tadi itu kalau tidak ada kamu itu anak-anak berada.
Terus resehnya. Iya, mereka emang selalu buat onar, Bah. Kamu tahu mereka? Tahu.
Kamu gak kenapa-napa? Halo, halo. Dung, dung, Dung, dia, dung, dung. Wow. Neng. Kamu nggak kangen apa dicinta-cinta seperti dia? Nah, saya juga cemburu.
Oh, kenalin ini calon istri aku. Oh, ya.
Yaudah kalau gitu kita pamit ya.
Kesian ini sahabat saya belum makan.
Mau dipanggil kura-kura apaan?
Ternyata kita belum kuat.
Untuk ngalahin si Chandra.
Dan bocah tua nakal itu.
Kita harus kasih tahu ke Bang Kobar.
Mending kita nggak usah ngurusin si bocah tua nakal itu.
Biar dia kita adu aja sama Bang Kobar.
Dan kita bisa lebih fokus untuk ngalahin si Boy dan Mondi.